Selain mengejar pengemplang pajak, Yustinus Prastowo juga mengatakan revisi Undang-Undang Ketentuan Umum dan Tata Cara Perpajakan yang sedang bergulir di DPR.
Harus memperkuat aturan anti avoidance atau penghindaran pajak yang belum kuat di Undang-Undang Perpajakan Nasional.
Aturan ini harus diperkuat sesuai dengan aturan internasional.
Penguatan kelembagaan, Ditjen Pajak harus lebih kuat, lebih akuntabel juga, profesional, kompeten, berintegritas.
Maka daya dukung IT itu mutlak, IT yang canggih yang bisa mengcapture banyak data, mengolah dengan baik, analisis.
Dan dalam jangka cepat juga memberikan kemudahan bagi wajib pajak melaksanakan kewajibannya.
Jangan sampai kita menerbitkan kebijakan yang kontraproduktif pada investasi, pada bisnis.
Law enforcement itu mutlak, tapi fokus, target yang jelas, sasaran yang tepat itu penting.
Sehingga tidak ada persepsi seolah-olah kalau saya di Indonesia itu akan jadi sasaran pemungutan.